Kreasi kuliner khas negeri tirai bambu ini sudah akrab dengan keseharian orang Indonesia.
Disajikan dengan pengukus bambu, camilan asal Tiongkok ini bisa dijumpai di restoran mewah hingga pedagang kaki lima.
Racikan dimsum pun bisa sangat bervariasi.
Sebuah gerai di Kemang, Jakarta Selatan ini menawarkan 10 varian dimsum.
Ini adalah hakau, banyak disukai orang Indonesia.
Nah, yang saya cicipi ini isinya udang.
Ada juga lumpia udang yang digoreng dan fungzao atau ceker ayam berbumbu angsio.
Masih ada lagi restoran dimsum yang menawarkan hidangan murmer alias murah meriah.
Memiliki lebih dari 100 cabang di tanah air.
Restoran masakan Tionghoa ini menyajikan 28 varian dimsum kukus dan goreng.
Yang favorit kalau dari kita karakter ya, macam karakter ada duckling pao, ada bakpo apel.
Kalau untuk favorit yang lama kita kebanyakan fongso.
Yang kita rasa dari cita rasanya ada rasa rempah-rempahnya, ada gosi.
Yang ada rasa sedikit gurih-gurih asemnya.
Jika Anda ingin merasakan sensasi makan dimsum yang otentik,
Pastikan Anda menikmatinya dengan teh khas Tiongkok seperti teh bunga krisan dan teh ulung.
Tak melulu identik dengan cita rasa klasik.
Dimsum juga mengikuti tren kuliner kekinian.
Seperti yang
Menikmati dimsum, kini jangan melulu yang klasik-klasik saja.
Coba beberapa jenis dimsum yang sudah berinovasi dan disesuaikan dengan selera kekinian.
Misalnya saja ada somai dengan topping mozzarella atau seperti ini.
Bakpao dengan isian coklat atau Oreo.
Jadi semakin banyak pilihan dan tentu saja semakin banyak penggemar.
Fadli Rahman, dimsum dalam bahasa Kanton berarti makanan kecil.
Para pedagang dan penjelajah di masa lalu menikmati sajian dimsum bersama teh di kedai-kedai di sepanjang jalur sutra.
Dari segi kata Jianxin, makanan ini disebut juga dengan melekat di hati.
Jadi walaupun kecil tapi memiliki kesan yang sangat melekat di para penikmatnya.
Variasi dimsum ya tentu saja berubah ya, disesuaikan dengan.
Kondisi masyarakat di Indonesia sendiri ya.
Yang pertama, tidak mengkonsumsi daging babi bagi muslim sehingga disesuaikan dengan daging ayam. Ya.
Dimsum bukan lagi sekedar sajian.
Ia adalah refleksi entitas budaya yang sukses menembus batas-batas geografis.
Dimsum pun melanglang buana ke berbagai penjuru dunia.
Dan mampu bertransformasi, beradaptasi dengan cita rasa lokal di wilayah yang berbeda-beda.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.